Mereka baru memantau lapangan.
Terus ngasih laporan ke saya.
Saya cek lagi.
Gak ada orang yang datang lagi.
Saya lapor Kang Cecep.
Kata Aos aman.
Kenapa ada telepon gak kamu jawab?
Kan nggak kamu jawab.
Gimana kamu bisa tahu itu nggak penting?
Siapa tahu penting.
Atau bahkan darurat.
Ada. Barusan telepon penting.
Dulu. Iya, Kang.
Mohon doa restu. Terus. Terus, terus.
Pak.
Yo. Terus, terus, terus, terus. Terima kasih.
tapi nadanya nampaknya terkat

harusnya telepon penting bukan oke
terus terus terus
saya mau jalan dulu
Sebentar. Halo? Ke markas.